Halo, apa kabar Anda semua? Semoga Anda semua dalam keadaan sehat.
Selamat datang di program Insiders bersama saya, Diana Dwiqa.
PT BRI Asuransi Indonesia atau BRI Insurance merupakan salah satu perusahaan asuransi terkuat di Indonesia.
Berdiri sejak tahun 1989, asuransi yang akrab disebut BRINS ini berhasil menjadi pemain dalam industri asuransi umum di Indonesia.
Aneka inovasi di era new normal pun dilakukan, salah satunya dengan menerapkan ekosistem layanan digital untuk kemudahan Anda para nasabah dan juga para mitra bisnis.
BRINS dikelola dengan visi menjadi perusahaan asuransi terkemuka yang mampu memberikan rasa aman.
Dan juga manfaat yang optimal kepada semua pihak yang berkepentingan atau stakeholders.
Dan untuk membahas lebih dalam telah hadir bersama saya di studio Direktur Utama BRI Insurance Bapak Fankar Umron.
Pak Mangkar, selamat siang, apa kabar Pak?
Selamat siang Mbak Diana, saya izin buka masker juga ya.
Boleh, silakan, silakan. Kita semuanya sudah prokes dari tadi ya Pak ya, juga sudah antigen semuanya.
Vaksin dua kali dong ya Pak.
Kita juga mengajak masyarakat pasti yang belum vaksin, ayo segera vaksin begitu ya.
Sekalian aja di sini ya.
Baik, terima kasih banyak atas waktunya Pak di sini.
Pak, ini bisa dijelaskan kepada masyarakat. Selama ini masyarakat itu masih bimbang, masih miskonsepsi gitu ya.
Tentang perbedaan antara asuransi umum, asuransi jiwa begitu. Ini sebenarnya perbedaannya seperti apa ya, Pak?
Baik, Mbak Diana, makasih. Ini memang pertanyaan yang di masyarakat masih banyak yang bingung, terus terang aja.
Ketika ada masalah di asuransi umum, dikiranya jiwa. Ketika ada masalah di jiwa, dikiranya umum.
Maka sebenarnya gampangnya gini.
Kalau kita bicara tentang asuransi bedanya jiwa.
Itu berarti terkait jiwa.
Maka asuransi umum segala sesuatu yang tidak terkait dengan jiwa itu adalah umum.
Jiwa itu kan kesehatan.
Kejang jiwa kalau sakit, meninggal, itu umum.
Kalau yang itu jiwa.
Kalau umum ya kendaraan, mobil, aset.
Jadi semua resiko di luar daripada risiko yang terkait dengan jiwa itu adalah asuransi umum general.
Makanya asuransi general atau umum ini biasa disebut dengan asuransi kerugian.
Kerugian diganti, kebakaran diganti, dan sebagainya seperti itu.
Itu aja bedanya, simple aja.
Mungkin contohnya bisa dicontohkan seperti mobil, kemudian perjalanan gitu.
Ya, mobil, rumah, asuransi gempa bumi, asuransi kecelakaan diri termasuk ya.
Kecelakaan judulnya, walaupun nanti ujungnya mati diganti oleh asuransi umum.
Tapi karena kecelakaan yang menjadi fokus.
Bukan karena natural death. Ya.
Itu bedanya di situ.
Jadi contoh-contoh seperti itu bagi masyarakat bisa mudah dipahamin.
Asuransi jiwa terkait dengan jiwa, asuransi umum di luar daripada itu.
Apa pun bisa diasuransikan secara asuransi umum.
Kalau risikonya risiko apa bisa diasuransikan.
Di asuransi umum itulah terkait dengan risiko yang akan terjadi.
Baik, artinya masyarakat sekarang nggak usah bingung-bingung lagi membedakan antara asuransi umum dan juga asuransi jiwa.
Silahkan pilih mana yang dibutuhkan begitu ya Pak ya.
Tapi sayangnya masyarakat Indonesia selama ini itu masih berasumsi, beranggapan bahwa asuransi itu.
Begitu dibutuhkan begitu Pak, bukan priority.
Mungkin karena mereka berpikir, ah preminya mahal gitu ya.
Nanti klaimnya susah.
Itu bagaimana menurut Bapak, tanggapan Bapak? Ya.
Memang kita harus sadari juga bahwa terjadinya persepsi seperti itu tentu karena punya pengalaman.
Karena banyak kejadian.
Mungkin banyak kejadian yang diinformasikan, diviralkan.
Ada klaim sebesar ini kok nggak diganti-ganti.
Kok lama, seolah-olah berbelit-belit.
Jadi itu memang persepsi ya.
Maka di sini saya luruskan.
Terkait dengan dua asuransi.
Tadi, jiwa dan umum.
Kalau diumumin sebenarnya lebih simpel.
Misalnya begini, Mbak Diana.
Mbak Dina punya kendaraan mobil.
Kita tanggung katakan nilainya 500 juta.
Maka ketika kita tanggung ini, apa pun yang terjadi selama masa pertanggungannya masih tercover.
Selama sebabnya adalah sesuatu yang diperjanjikan, itu pasti diganti.
Jadi nggak perlu bingung-bingung sebenarnya masyarakat ini.
Karena di asuransi umum tidak ada investasinya.
Sampai saat ini ya.
Kalau di jiwa kan misalnya kita asuransi untuk kesehatan biasanya ada link, unit link, investasi.
Kalau di asuransi umum ada juga tapi belum populer.
Maka simpelnya adalah asuransi umum, resiko yang terjadi kalau masuk dalam coverage pasti diganti.
Sebaliknya, ini juga harus dipaham.
Karena terjadi dispute itu karena perbedaan pandang membaca suatu perjanjian.
Kalau di luar daripada coverage itu pasti tidak diganti juga.
jadi saya sampaikan kepada masyarakat

Saya sampaikan kepada masyarakat.
Indonesia ya, bahwa simpel asuransi kalau masuk dalam coverage pasti diganti.
Kalau dari risiko tidak masuk dan pasti tidak diganti juga.
Sehingga terjadi dispute itu karena yang dipersoalkan adalah kapan ini masuk atau tidak masuk.
Maka di awal sekali Mbak Dena ketika mau masuk asuransi, baca perjanjiannya.
Nah, kembali lagi kalau asuransi umum simple.
Ada baret-baret kan, tidak pernah bertengkar kan asuransi.
Baret-baret nggak diganti pasti diganti.

Selama masih dalam pertanggungan.
Berapapun besarnya risiko itu.
berapa pun besarnya resiko itu
Misalkan selama ini ada masyarakat juga yang berpikir, ah ikut asuransi itu merugikan.
Karena belum tentu nanti akan mendapatkan klaim sementara kita membayarkan premi setiap bulan.
Jadi gini, kita bicara asuransi kan berarti kita bicara suatu risiko.
Risiko adalah sesuatu yang kita tidak pernah duga.
Sesuatu yang unpredictable.
Kalau sudah bisa diprediksi bukan risiko namanya.
Artinya bukan sesuatu yang menjadi objek.
asuransi itu kalau tidak pasti
Asuransi itu kalau tidak pasti.
Maka kalau kita berhitung-hitung.
Saya berpremi rugi.
Sebenarnya harusnya kita balik juga.
Kalau misalnya kita punya rumah, Mbak Dina ya.
Atau 1 miliar lah, yang banyaknya semiliar sekarang ya.
Itu mungkin nilai asuransinya preminya lebih kurang 500 ribu.
tiga ratus sampai lima ratus ribu
Itu kan sebenarnya dibanding nilai premi, dibanding resiko yang di cover besar sekali.
Kalau tidak terjadi resiko, kita bisa mengatakan.
Rugi 500, tapi bukan tiap bulan ya.
Setahun itu 500, bukan tiap bulan.
Kemudian tidak terjadi apa-apa.
Tapi sebaliknya, saya bilang begini.
Kalau terjadi risiko semiliar. Iya benar.
Apakah ada artinya 500 ribu itu?
Nggak ada kan?
Jadi itulah kira-kira ada cara berpikir harus kita rubah.
Jangan berpikir tentang berapa yang saya keluarkan.
Karena toh itu kalau 500 ribu.
Itu berapa sih sebulan, berapa seminggu kan?
Dibanding nilai yang semiliar.
Bayang semiliar 500 ribu.
Karena memang kadang masyarakat Indonesia itu terlalu konsumtif, Pak.
Kalau misalkan berbelanja untuk hal-hal yang untuk barang-barang tersier.
Mereka tuh tidak berpikir dua kali.
Tapi untuk yang asuransi, untuk keselamatan, begitu mereka harus berpikir berulang kali.
Karena dia bisa lihat belanja barang, belanja laptop ini.
Barangnya ini, oh bagus.
Tapi belanja asuransi kan belanja sesuatu yang tidak nyata.
Belanja masa depan.
Belanja risiko kan.
Nah, itu bedanya.
Kita harus sama-sama meluruskan.
Kita literasi masyarakat kita Indonesia.
Bahwa asuransi itu seperti itu.
Bahwa kita membeli sesuatu untuk mengcover risiko yang tidak pasti.
Yang bisa terjadi, bisa juga tidak terjadi.
Jangan sampai setelah kejadian kita menyesal.
Kenapa kita kemarin nggak ikut asuransi begitu ya Pak ya?
Dan itu banyak sekali kejadian.
Nah Pak, tapi yang tadi Bapak sebutkan.
Literasi itu penting.
Edukasi masyarakat tentang pentingnya asuransi sedari dini itu penting.
Kira-kira kalau peran dari BRINS untuk memberikan literasi dan juga edukasi kepada masyarakat sejauh ini bagaimana?
Saya pribadi dan tim saya di BRIN.
Itu sangat gencar ya.
Menurut saya sangat aktif memberikan literasi kepada masyarakat.
Banyak yang kita lakukan ya.
Antara lain seperti ini nih.
Kita sedang meliterate masyarakat ya kan.
Itu memberi penjelasan.
Dan banyak wadah yang kita lakukan.
Wadah Go to Campus.
Goes to Campus kami lakukan.
Baik secara online, webinar.
Bahkan kami juga melakukan sesuatu yang onsite.
Mendatangi.
Mendatangin komunitas untuk berbicara tentang asuransi.
Tentu kita bikin event-event seperti itu ya.
Jadi banyak sekali acara yang kita lakukan.
Dan itu berlangsung setiap saat.
Karena memang juga ada kewajiban.
Karena di industri asuransi ya.
Asuransi ini jauh di bawah.
Jauh di bawah.
Maka kita punya tugas semuanya.
Termasuk media seperti Mbak Diana, sebagai Mbak Cara, host.
Kita selalu meliterasi masyarakat.
Dan saya lakukan secara rutin.
Dan itu juga diatur oleh OJK juga.
Kami laksanakan seperti itu.
Dan saya juga penasaran nih kira-kira segmentasinya dari BRINS ini menargetkan siapa saja.
Apakah melibatkan dari millennials dan juga generasi generasi Z?
Begitu ya, Gen Z.
Kita akan bahas selanjutnya, Pak.
Jangan dijawab sekarang.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan lanjutkan perbincangan kami sesaat lagi.
Tetaplah di Insider CNN Indonesia.
Baik, Anda masih di program Insider.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita siang hari ini dengan Direktur Utama BRI Insurance,
Bapak Fankar Umron.
Pak, melanjutkan perbincangan kita, kita juga penasaran kalau BRINS ini kira-kira targetnya siapa ya, Pak?
Saya di kacamata.
Tadi ada pertanyaan sebenarnya belum selesai.
Jadi literasi itu kan tadi kita menggunakan banyak media ya.
Banyak media, antara lain kita gunakan media sosial juga.
Kita gunakan di media sosial kita bisa di situ ada augmented reality.
Ada gamification juga.
Kemudian tadi terkait dengan risiko, ya risikonya simpel kalau di asuransi umum ya.
Sehingga di kita itu asuransi mikro misalnya tidak ada klaim yang kita tidak bayar.
Jadi semua dibayar.
Jadi dispute-dispute itu sebenarnya kita mencoba menghilangkan ya seperti itu.
Nah, lantas ini tadi kalau misalkan Bapak sebutkan bahkan perkembangannya sudah digitalisasi seperti itu.
Melibatkan augmented reality itu kan sebenarnya sesuai sama anak-anak muda sekarang ya Pak.
Memang larinya ke sana.
Apakah memang anak muda Gen Z, milenial ini menjadi target dari BRINS, Pak?
Jadi kita harus berpikir sampai ke masa depannya.
Karena sekarang ini kalau kita lihat pelaku pelaku asuransi itu.
Banyakkan nasabahnya adalah mereka-mereka yang sudah mature.
Mereka yang di bidang usaha dan sebagainya.
Tapi mereka-mereka yang masih baru, masih terpersepsi mengenai yang tadi itu, image yang kurang bagus, nanti mahal, nanti susah, itu tidak.
Jadi kita masuk ke millennials karena mereka adalah segmen yang paling banyak sekarang terbuka.
Termasuk di dalam juga milenials juga di dalam.
Yang open minded gitu ya Pak ya.
Jadi kita mereka lakukan.
Jadi caranya adalah dua hal untuk menjangkau mereka.
Yang pertama adalah cara menjangkaunya dengan cara bagaimana.
Tentu tidak bisa.
Dengan cara konvensional.
Sentuhan yang berbanyak.
Tetapi harus dengan cara media yang mereka sukai.
Media sekian mereka digital.
Maka kita punya produk, antara lain adalah produk yang aplikasi.
Kita punya aplikasi.
Yang kedua adalah produk itu sendiri.
Produk itu sendiri adalah produk yang bisa menyesuaikan dengan segmen mereka.
Contoh misalnya mobil, contoh misalnya rumah, contoh misalnya asuransi mikro.
Asuransi kecelakaan diri.
Kita tidak menjual banyak sekali bisnis lain yang complicated atau yang volumenya besar ya.
Jadi kita menjangkau mereka dengan cara digitalisasi.
Kita menjangkau mereka dengan produk yang kustomisasi untuk kebutuhan mereka.
Itu yang kita lakukan sekarang.
Makanya adalah gamifikasi, adalah augmented reality.
Itu tujuannya supaya mereka lebih merasa nyaman, merasa terkoneksi, merasa bagian daripada urusan ini.
Seperti itu. Lebih dekat artinya.
Lebih dekat. Baik.
Nah, ini kira-kira pastinya semua pemirsa juga penasaran.
Kalau dari produk-produk unggulan dari BRIN sendiri kira-kira apa yang bisa ditawarkan, Pak?
Produk unggulan tuh sebenarnya di kita kalau kita bicara produk unggulan, kita bicara segmentasi ya.
Ada segmen tentang korporasi, ada bicara tentang segmen tentang retail menengah, ada bicara tentang mikro.
Nah, ada dua hal yang saya mau sampaikan.
Produk unggulan itu adalah kalau kita lihat situasi sekarang, kita banyak masuk sebenarnya ke asuransi mikro.
Asuransi mikro adalah melindungi pengusaha.
Kenapa seperti itu?
Karena memang sekarang ini kan pengusaha-pengusaha itu, terutama pengusaha-pengusaha kecil, adalah kontributor terbesar terhadap PDB.
Maka BRI Insurance, BRINS dalam hal ini punya misi bagaimana menjaga mereka, memproteksi mereka.
Karena memproteksi mereka itu sama dengan proteksi ekonomi.
Itu yang pertama.
Sehingga kita meliterasi mereka, kita memberikan tawaran produk, sebenarnya untuk membackup mereka juga.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah tentang masa depan.
Mas.
Masa depan tadi tentang behavior yang berubah di masyarakat.
Yang kemudian terjadilah seperti sekarang.
Kemudian lebih suka yang webinar, lebih suka yang digital.
Lebih suka seperti itu di millennials.
Maka dua hal yang kita lakukan adalah yang tadi bagaimana proteksi pengusaha mikro dengan asuransi mikro.
Bagaimana kemudian kita masuk kepada milenial dengan kustomisasi produk.
Jadi itu unggulan kita di sana.
Kira-kira bisa disebutkan Pak, itu apa saja Pak program-programnya begitu?
saya yang terima
Saya yang terakhir contohnya ya.
Saya datang ke komunitas bikin acara pada tempat-tempat yang mereka suka untuk berkumpul.
Kami bikin event di sana, kami bikin program antara lain ada lomba-lomba foto dan sebagainya.
Kemudian ada lomba-lomba pantun seperti itu.
Dan mereka sangat tertarik.
Kemudian dari situ kita berikan gimmick, kita berikan hadiah.
Mereka yang download seperti ini bisa makan minum dengan diskon sekian persen.
Itu kan juga membuat mereka tertarik.
Di situlah tempat saya meliterasi.
Saya tidak menjual produk secara directly seperti itu.
Karena itu hard selling seperti itu mungkin mereka nggak suka.
Tapi saya mencoba mendekatkan hatinya dulu terhadap bagaimana pentingnya asuransi.
Kemudian mereka akan sadar sendiri nantinya.
Ini menarik sekali ya.
Kalau mungkin selama ini kita berpikir asuransi itu sangat konvensional begitu ya Pak ya.
Hanya memikirkan tentang membayar premi dan juga faktor resiko.
Tapi kalau pendekatan dari BRINS ini sangat humanis.

Memang kita harus rubah cara.
Karena terbukti dengan cara konvensional itu tidak pernah selesai urusan bahwa asuransi itu mahal.
Harus itu ribet, susah, ada ngomongnya apa, terus resisnya apa gitu kan.
Maka kita langsung ketemu langsung seperti itu.
Dengan cara-cara yang langsung.
Dan mereka banyak bertanya.
Seperti pertanyaan seperti sekarang.
Dan kita jawab langsung di situ. Dan kita sebar.
Secara meluas berbagai media yang kita punya.
Iya, menarik sekali karena memang juga membangun kedekatan dengan segmentasi yang ada begitu ya Pak ya.
Dan itu juga saya kira kalau Mbak Diana bisa cek itu dilakukan oleh BRIN.
The only BRIN yang lakukan itu.
Dan Pak, ini yang menjadi salah satu isu hangat saat ini kan juga tentang sustainability.
Kemudian isu-isu lingkungan begitu Pak.
bahkan ini seperti yang saya baca ojk sedang menggalakkan ljk ya untuk menerapkan sustainable finance
Sedang menggalakkan LJK ya untuk menerapkan sustainable finance.
Ini kira-kira kalau dari BRINS menanggapi hal ini bagaimana?
Betul, Mbak Diana.
Jadi sekarang ini sedang digalak-galakkan ya.
Karena memang dunia sudah fokus kepada sana.
Sustainable Finance itu adalah suatu program dicanangkan di dunia.
Bahwa semua perusahaan, semua governance, government itu harus masuk kepada sana.
Dan kami pun ikut di sana.
Dan kalau kita lihat data sendiri ya.
Bahwa risiko yang terdampak dengan climate change itu.
Adalah lima dari top risk di dunia dikeluarkan oleh laporan dari World Economic Forum.
Oleh karena itu, kami juga ada produk yang terkait dengan lingkungan.
Maka di sini ada greensurance.
Di kami ada green insurance namanya.
Green insurance itu adalah asuransi yang memberikan prioritas, memberikan kemudahan, memberikan tambahan benefit kepada orang-orang yang peduli lingkungan.

Kemudian kami juga memberikan satu bantuan-bantuan.
Yang untuk sifatnya lingkungan.
Seperti misalnya CSR, salah satunya CSR ya.
Bagaimana penghijauan di pantai yang mangrove.
Bagaimana penyu kita abadikan, selamatkan, kita lestarikan.
Seperti itu kita lakukan semua itu.
Jadi kita memang masuk lebih dalam ke sana.
Bahkan di kantor saya sendiri.
Karena terkait dengan isu lingkungan.
Kita mencoba seminimal mungkin mengurangi penggunaan penggunaan misalnya minum dari plastik.
Maka semua pekerja BRIN, Bapak Dian, Mbak Dian bisa cek.
Itu kita berikan tumbler.
Kalau minum pakai ini.
Tumbler nggak nih, Mas?
Pada pakai tumbler ya memang ya.
Salah satu upaya untuk juga melestarikan dan juga.
Salah satu upaya semuanya melestarikan dan mengkampanyekan lingkungan itu.
Kalau bukan dari sekarang, bukan dari kita sekarang, siapa lagi?
Apalagi ada batas waktunya kan.
2030 itu sudah harus bersih semua.
Iya, menarik sekali ya, Pak ya. Iya.
Artinya memang sebegitu besarnya.
Namanya benefit bagi perusahaan.
Ketika saya menggunakan.
Tumbler, ternyata itu lebih murah beli isi ulang dibanding botol-botol.
Ketika saya melakukan digitalisasi internal.
Jadi benefit jangka panjangnya ada bagi perusahaan.
Pak, ini saya juga penasaran kalau saat ini kan di tengah kondisi pandemi ya Pak ya.
Ini merupakan tantangan ekonomi pastinya termasuk kepada asuransi.
Masyarakat mungkin selama ini berpikir bahwa pelindungan aset itu bukan hal yang prioritas begitu.
Mereka mengerem pos-pos pengeluaran.
Ini kira-kira bagaimana strategi BRINS untuk bisa bertahan di tengah pandemi?
jangan dijawab dulu ya pak ya
Di segmen selanjutnya.
Dan kami masih akan kembali melanjutkan perbincangan, tetaplah di program Insider CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih di program Insider.
Kita akan lanjutkan perbincangan dengan Direktur Utama BRI Insurance, Bapak Fankar Umron.
Pak, tadi saya menanyakan di segmen 2 tentang perlindungan aset nih Pak.
Di tengah pandemi masyarakat itu banyak yang mengerem pos-pos pengeluarannya.
Nah, ini bagaimana BRINS bisa bertahan di situasi yang sangat sulit ini, Pak?
Ya, ada beberapa hal ya.
Pertama, tentu saya melakukan sesuatu yang menyesuaikan dengan.
Kondisi yang ada.
Ketika mereka tidak mampu membayar tunai, ini yang existing ya.
Mereka bisa ngangsur.
Kami bukan jadwal angsuran.
Kemudian yang kedua.
Kita mencoba memberikan produk yang betul-betul customized.
Itu bisa beli asuransi di sana.
Mau beli asuransi mobil, rumah.
Itu mau berapa lama?
Atau rumah itu 500 ribu setahun.
Ada anak muda yang nggak punya uang 500 ribu.
Bisa beli untuk setengah tahun saja.
Bahkan kalau mobil bisa beli untuk sebulan saja.
Bisa beli untuk seminggu saja.
Even Haryanto bisa.
Terobosannya luar biasa.
Nanti teman-teman sekalian, terutama ini milenials.
Terobosan untuk milenial sebenarnya mereka mengcover.
Dan itu adalah.
The only BRINS juga itu yang melakukan itu.
Sampai pada hari ini.
Artinya itu tidak memberatkan tapi lebih meringankan dan juga solutif begitu ya Pak ya?
Kemudian memenuhi apa kesulitannya sebenarnya.
Ada solusi bagi mereka.
Apalagi masih persepsi seperti itu.
Maka tidak ada jalan lain kecuali kita yang menyesuaikan ke sana.
Artinya buat masyarakat nih yang saat ini bimbang.
Cash flow-nya lagi nggak ada tapi pengen asuransi, langsung buka aja BRIN siapa ya? Buka, buka.
Download aplikasi dulu.
Di situ ada.
Mau sehari bisa.
Mau seminggu bisa.
Setahun juga bisa.
Dan itu semua proses ada di dalam klik itu sendiri.
Mulai dari mempertanggungkan asuransi sampai pada jika terjadi klaim tinggal klik aja.
Itu udah selesai di situ juga.
artinya tidak berbelit belit lagi ya pak
Nanti kita bisa buktikan.
Kita bisa buktikan.
Ini pastinya banyak sekali terobosan yang tadi dilakukan oleh BRINS.
Dan termasuk pendekatan-pendekatan kepada segmen konsumennya begitu Pak.
Ini pastinya ada banyak sekali penghargaan yang seperti kita ketahui sudah diperoleh oleh BRIN tahun 2021 ini bisa disebutkan, Pak.
Apa saja, Pak?
Saya kalau disuruh sebut satu persatu mungkin saya nggak hafal.
Sekali.
yang paling utama mungkin atau yang paling luar biasa
Poin-poinnya saja lah.
BRINS itu mendapatkan penghargaan antara lain ya seperti the most.
Strongest artinya kuat.
Kemudian market leader juga.
Kemudian juga BRINS diberikan penghargaan sebagai asuransi yang peduli lingkungan.
Juga di situ.
Juga yang Millennial Choice juga.
Saya nggak hafal semua nama-namanya karena banyak.
Tapi poinnya adalah bahwa mulai daripada kinerja kita, kita berikan penghargaan.
Cara kita bersosialisasi ke
Masyarakat diberi penghargaan.
Kemudian inovasi kita juga diberi penghargaan.
Sehingga bukan hanya omong omongnya diberi penghargaan, tapi semuanya terukur.
Sehingga ketika dipersandingkan dengan banyak industri, kita masih dapat penghargaan itu.
Jadi bukan hanya kampanye yang mendapatkan penghargaan.
Tapi memang angka-angkanya menunjukkan seperti itu.
Di tengah situasi persaingan asuransi yang begitu kompetitif,
Di tengah situasi pandemi yang begitu berat.
Brins masih menorehkan prestasi itu luar biasa.
Pastinya itu tidak lepas dari gaya kepemimpinan Bapak.
Filosofi apa yang Bapak anut selama ini, Pak, untuk memimpin perusahaan?
Kalau memimpin perusahaan itu filosofi yang paling simpel ya.
Bagaimana seorang pemimpin.
Dalam kepemimpinannya, dalam keberadaannya.
Itu mendapatkan manfaat, memberikan manfaat kepada.
Bukan hanya diri sendiri.
Bukan hanya pada perusahaan.
Tapi lingkungan sekitar.
Maka prinsip triple bottom line itu harus dipegang.
Jadi people menjadi nomor satu.
Kemudian ada Planet juga nomor satu.
Jadi bukan profit, prosperity, kemakmuran.
Jadi memberikan benefit kepada semua pihak.
Bukan hanya benefit kepada perusahaan.
Tapi bagaimana social value kita kedepankan.
Jadi value itu semua terbagi.
Itulah filosofi yang paling penting.
Karena kalau kita tidak seperti itu.
Berarti kita mikirkan diri sendiri aja.
Itu menurut saya untuk sekarang ya.
Apalagi dalam situasi seperti ini.
Itu tidak cocok.
Harus memberikan manfaat kepada banyak orang yang terlibat.
Lantas bagaimana Anda juga bisa membangun motivasi kepada seluruh karyawan di bawah BRINS begitu?
Di tengah situasi yang serba sulit saat ini, Pak?
Di tengah situasi tersulit, ya.
Kita harus melakukan yang pertama.
Kita sampaikan kepada mereka tentang situasi seperti ini.
Bahwa kita merasakan ada hal.
Ada persoalan yang kita hadapi bersama.
Yang kemudian kita sampaikan kita mau ke mana.
Yang ketiga dan yang paling penting juga adalah.
Bagaimana seorang pemimpin menciptakan atmosfer yang kondusif.
Karena sesungguhnya orang-orang follower ini.
Orang-orang yang ada di sekitar kita ini.
Sebenarnya mereka punya potensi semuanya.
Itu biasanya hanya bisa keluar dalam lingkungan yang kondusif.
Ayam saja kalau bertelur itu cari tempat yang enak kan.
Dan pastinya harus dikasih kesempatan, Pak.
Harus diberi kesempatan.
Iklim yang kondusif itu.
Atmosfer itu banyak.
Bagaimana mereka berpikir kita hargai.
Bagaimana kita memberi apresiasi apa yang dia pikirkan.
Seperti itu semuanya.
Maka leader itu adalah leader.
Yang turun ke bawah.
Tidak hanya ada di belakang meja.
Di belakang layar.
Dan ikut bergabung dalam situasi-situasi tertentu.
Maka dengan diskusi itu.
Kita bisa menemukan.
Oh, ini talent-talent terbaik.
Ini talent ini cocoknya di sini.
Bukan di sini.
Kita bisa ngatur seketika itu.
Jadi poinnya adalah.
Ciptakan lingkungan yang atmosfer yang kondusif.
Sehingga mereka bisa bertelur.
Dan inovasi pikiran itu kita hargai. Kita hargai.
Mereka akan berlomba-lomba.
Maka itulah yang dilakukan oleh BRIN.
Anak mudanya banyak.
Milenial dan Gen Z ya.
Mereka kalau dikungkung.
Ya, itulah kira-kira yang kita lakukan.
Ini luar biasa karena Bapak selalu menyediakan waktu.
Untuk mendengarkan aspirasi.
Inspirasi dari seluruh anggota Bapak begitu ya?
Saya nggak bisa bilang anak buah.
Ini sepertinya memang.
Saya juga tadi tidak mengatakan anak buah. Iya.
Jadi tim kita lah kira-kira gitu.
Kita harus bisa ada pada saat dibutuhkan.
Kita harus berikan motivasi.
Kita harus berikan harapan.
Kita harus berikan masalahnya apa.
Kita berikan solusi ketika diminta.
Tetapi sebaliknya sebenarnya kalau saya lihat.
Di tim saya itu karena mereka adalah orang-orang bertalenta hebat.
Justru banyak persoalan yang mereka bisa selesaikan.
Banyak inovasi mereka selesaikan.
Saya sungguhnya tinggal ketuk palu.
Tik tik tik.
Pak, satu kata Pak tentang kepemimpinan Bapak.
Gaya kepemimpinan Bapak?
Jadi kalau maksudnya gaya pimpinan apa?
Satu kata tentang kesuksesan menurut Bapak untuk memimpin BRINS ini harus bagaimana?
Oh, saya kan ini anak muda ya.
Tentu mereka harus diberikan suatu statement yang memotivasi mereka.
Yang saya ngomong begini.
dan sudah saya tulis juga
Dan sudah saya tulis juga di mana-mana, termasuk di media sosial, termasuk di berbagai media.
Saya bilang begini sama mereka.
Jadi apa yang kamu lakukan hari ini atau 5 tahun lagi kamu jadi apa, itulah cermin daripada kamu lakukan hari ini.
Kalau kamu melakukan sesuatu yang luar biasa hari ini, 5 tahun ke depan, kamu akan menjadi seorang yang luar biasa.
Kalau kamu bisa-bisa aja hari ini, maka jangan mengharap 5 tahun ke depan kamu menjadi hebat.
Karena habit itulah yang bentuk satu culture.
Culture itulah membawa kita kepada sesuatu yang kita harapkan.
Begitu ya Pak ya.
Baik, terima kasih Bapak atas waktunya, Pak.
Atas semua penjelasannya tentang asuransi di Indonesia.
Yang artinya semoga ini bukan hanya sekedar perbincangan ya Pak, tapi bisa mengedukasi masyarakat juga.
Tentang arti penting.
Ikuti asuransi sedari dini.
begitu ya pak
Baik Pak Fankar Umron, terima kasih banyak atas waktunya.
Sehat ya Pak?
Alhamdulillah, salam sehat ya, Mbak Diana.
Terima kasih banyak.
Dan tidak terasa sudah 30 menit kami menemani Anda.
Semoga upaya BRI Insurance dalam membantu mengedukasi masyarakat mampu meningkatkan kesadaran dan minat akan pentingnya berasuransi.
Sekian program Insiders kali ini.
Saya Diana Dwika undur diri.